Komisioner KPU Ilham Saputra menyebut pihak kepolisian menunda pemeriksaannya terkait laporan Ketua Umum Partai Hanura Usman Sabtaodang.
Belum diketahui sampai kapan pemeriksaan tersebut ditunda, Ilham mengatakan akan siap untuk dilakukan pemeriksaan.
Sebelumnya Ketua KPU Arief Budiman dan Komisioner KPU Pramono Ubaid Tantowi telah diperiksa lebih dulu pada Rabu kemarin di Polda Metro Jaya.
Mereka diperiksa selama 7 jam dengan 20 pertanyaan seputar alasan bagaimana KPU mengambil sikap soal Oso.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.